Sejumlah pengendara sepeda motor harus dibantu warga setempat.
Saat melintas Jalan Puri Mutiara Raya Cipete Selatan.
Cilandak, Jakarta Selatan pada Selasa sore.
Banjir dengan ketinggian antara 50 cm hingga 1 meter tersebut.
Membuat arus lalu lintas dari arah Pangeran Antasari.
Menuju Pasar Minggu terganggu.
Tak hanya jalan, akses masuk menuju komplek perumahan pun terendam banjir.
Warga sekitar menyebut banjir terjadi karena hujan deras.
Yang mengakibatkan Kali Krukut meluap.
Warga berharap ada perbaikan drainase agar banjir tak kembali terjadi.
Meluapnya Kali Kerukut juga membuat puluhan rumah di Gang Koba.
Jalan Pangeran Antasari terendam banjir dengan ketinggian 1 hingga 3 meter.
Menurut salah satu warga, air mulai merendam permukiman mereka.
Sejak Selasa sore.
Pada malam hari.
Permukiman warga di Komplek Pondok Karya Mampang Prapatan.
Terpantau masih terendam banjir dengan ketinggian 80 cm hingga 1,5 meter.
Menurut salah satu warga, selain karena hujan deras,
Banjir juga disebabkan luapan aliran Kalimampang.
Yang berada di sekitar permukiman.
Meski rutin dilakukan pengerukan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Warga berharap pada pelebaran Kalimampang.
Yang di sini.
Ratusan. Ada yang diungsikan nggak sih, Pak?
Ngungsinya di mana, Pak?
Di kantor itu BPBD.
Banjir juga merendam Jalan Kemang Raya, Jakarta Selatan.
Dengan ketinggian 30 hingga 40 cm Selasa malam.
Sejumlah pengendara terpaksa mendorong sepeda motor mereka.
Sementara itu, sejumlah pegawai kantor yang terjebak banjir.
Dievakuasi menggunakan perahu karet.
Petugas Sudin Sumber Daya Air dibantu petugas damkar.
Mengerahkan sejumlah pompa dan mobil penyedot air guna menyurutkan air.
Banjir membuat arus lalu lintas dari Antasari menuju Kemang.
Terpaksa dialihkan karena kondisi jalan tak bisa dilalui.
Tak hanya permukiman dan jalan raya.
Hujan juga sempat menggenangi jalan tol Jor TB Simatupang, Cilandak, Jakarta Selatan, Selasa sore.
Akibatnya kendaraan yang melaju dari arah Pasar Minggu menuju Lebak Bulus.
Hanya bisa dilintasi dua lajur.
Imbas genangan tersebut, arus lalu lintas mengalami kemacetan yang cukup panjang.
Tim Liputan CNN Indonesia.